Di Jakarta Selatan, Selasa siang sapi juga membuat kehebohan.
Mungkin ia trauma melihat kawan-kawannya menjadi korban.
Alhasil, si sapi melawan.
Ia mengamuk, menyerang, mengintimidasi, mengacak-ngacak permukiman.
Hingga warga kocar kacir berhamburan.
Seorang warga terluka akibat dianiaya sapi.
Sebuah sepeda motor pun rusak tanpa ada yang mengganti rugi.
Semua gara-gara sapi yang emosi.